Kini kita bergabung langsung ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Untuk mendengarkan bersama keterangan pers dan juga proses penyerahan jenazah penumpang KM Zahro Express. Zahro Express.
Yang pertama, kami atas nama jajaran Pusdokes Polri.
Atas nama Polri mengaturkan ucapan bela sungkawa.
Yang sedalam-dalamnya dengan meninggalnya keluarga kita pada kecelakaan KM Sahro ini.
Selanjutnya, pada kesempatan ini saya akan menyampaikan hasil identifikasi yang kita laksanakan hari ini.
Tanggal hari ini, tanggal 3 Januari 2017.
Yang pertama, nomor 1, dari data antemortem 01.
Kemudian data postmortem.
Dengan identifikasi sekunder berdasarkan medis jenis kelaminnya perempuan.
Usia di atas 40 tahun.
Kemudian dari properti.
Mengenakan sepatu putih merek Geox.
Dan mengenakan baju berwarna merah.
Berdasarkan data sekunder ini kita identifikasi.
69 tahun.

Berikutnya nomor 2, nomor Antemortem.

2 nomor.
Dengan identifikasi primer dari gigi.
Berupa tambalan sewarna pada gigi 37, 38, dan 47.
Kemudian ada tambalan sementara pada gigi.

Kemudian dari sekundernya, medisnya kita temukan jenazah ini adalah seorang laki-laki usia 30 sampai 40 tahun, tinggi badan 170 cm.
Kita identifikasi sebagai M. Nurdin, 40 tahun, alamat Depok.
Nomor 3, data antemortem 024, postmortemnya 011, dengan identifikasi primer juga dari gigi.
Kita temukan adanya perawatan gigi.
Kemudian ada gigi yang hilang, gigi 16.
kemudian ada tambalan sewarna pada gigi lima belas tujuh belas tiga puluh enam dan empat puluh enam
17, 36, dan 46.
Kemudian gigi molar 3 belum tumbuh sempurna.
Dari data sekunder medisnya kita temukan jenazah seorang perempuan usia 11-12 tahun, tinggi badan 145 cm.
Kita identifikasi sebagai Naswa Sarla, usia 11 tahun, alamat Depok.
Kita temukan juga gigi depan bentuknya crowded. Dari sekunder medisnya kita temukan jenazah ini seorang perempuan usia lebih dari
Kita identifikasi sebagai Yeti Herawati, umur 43 tahun, alamat Bogor.
Nomor 5 untuk antemortem 002 identik dengan postmortem 01.
Identifikasi primernya juga gigi.
Kita temukan.
Gigi taring gingsul.
Dan kemudian gigi.
Berbentuk konus.
Kemudian data sekundernya medis, jenazah seorang laki-laki usia lebih dari 40 tahun.
Dan kita temukan, masih kita temukan adanya kumis.
Kita identifikasi sebagai Muhammad Benyamin, 43 tahun, alamat Cilandak.
Jadi hari ini kita dapat mengidentifikasi.
Kepada keluarga korban yang belum teridentifikasi, juga pada kesempatan ini kami mohon kesabaran.
Kita berupaya semaksimal mungkin untuk dapat mengidentifikasi.
Semata-mata karena memang kita mengalami kesulitan, data-data antemortemnya itu yang memang masih sangat kurang.
Sementara sejak awal sudah kita informasikan bahwa.
Nah, oleh sebab itu tetap kami mengharapkan kepada yang belum teridentifikasi untuk sebanyak mungkin memberikan informasi.
Utamanya informasi tentang rekam giginya.
Tadi kita banyak dibantu dengan masuknya ada foto panoramik gigi.
Ada catatan dokter tentang perawatan giginya.
Kemudian ada juga foto yang diberikan ke kita pada saat korban itu dalam keadaan tersenyum.
Yang giginya semua nampak dan kita bisa cocokkan dengan rekam gigi yang kita dapatkan pada pemeriksaan postmortem.
Demikian yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini.
Selanjutnya akan kita serahkan jenazah yang sudah teridentifikasi kepada.
Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acara selanjutnya kami perkenalkan kepada keluarga perwakilan keluarga korban.
Untuk mengambil tempat menerima penyerahan jenazah dari Bapak Kapus Dokes Polri. Saat ini tengah berlangsung penyerahan jenazah yang sudah
Lainnya yang menyulitkan adalah karena korban seluruhnya dalam keadaan terbakar 100%.
Dan kini kelima jenazah yang sudah teridentifikasi langsung diserahkan kepada pihak keluarga.
Pada sore hari ini. Penyerahan jenazah KM Zahro.
Kami ucapkan terima kasih.
Akhir kata kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.